Laksamana TNI Purnawirawan Suparno adalah mantan Kepala Staf Angkatan Laut.
Yang pernah bertugas bersama KRI Nanggala 402 selama 12 tahun.
Menurut pengakuannya, KRI Nanggala 402 adalah kapal selam dengan kemampuan canggih dan tangguh.
Kemampuan tempur kapal selam ini membuat segan lawan.
Saya kira Nanggala riwayatnya bagus, nggak pernah ada anu.
Masih sangat mumpuni lah.
Masih sangat mumpuni.
Istilahnya dengan kapal yang sejenis itu kita masih ditakuti lah.
Karena itu tadi, pas kapal selam itu satu, itu baru bisa ditandingi oleh kapal-kapal pemburunya itu paling nggak tiga lah.
Tapi yang membuat kapal itu langsung blackout dan tidak bisa berfungsi.
Itu kemungkinan besar ada air laut yang masuk.
Sistem kelistrikannya itu.
Sistem pernapasannya itu kalau normal itu bisa bertahan sampai 1 minggu.
Dan di situ ada yang namanya atem kalat.
Itu suatu zat ya, yang kalau dipasang di situ.
CO2 yang ada itu lewat dia diikat karbonnya, keluar lagi O2.
Jadi seger lagi.
Tapi itu pun juga dengan waktu yang sangat terbatas.
Kapal itu memang diberi suatu alat untuk mengatasi kalau ada apa-apa.
Tapi kalau sudah terakhir begitu.
Personelnya harus pergi dari kapal itu, harus pergi.
Di dalam kan ada peralatan untuk escape.
Itu dibuka escape satu satu satu gitu.
Itu peralatan SQ dipakai, Pak.
Kemudian disamakan tekanan, dibuka, kita udah muncul sendiri.
Karena di es krim itu ada udara.
Masalahnya untuk muka dan sebagainya karena semuanya sudah rusak.
Akhirnya gelap gulita, orang nggak bisa mikir itu.
Cari pintu aja di mana kan susah.
Apalagi bocor kapalnya penuh air.
Untuk perawatan kapal selam itu tidak bisa main-main, Pak.
Kita harus punya pikiran bahwa kapal selam.
Kita harus kuat di setiap pihak.
Baik yang mengadakan material dan sebagainya.
Jangan punya pikiran untuk kepentingan sendiri aja.
KRI Nanggala 402 dinyatakan hilang kontak di perairan utara Bali pada Rabu pagi.
Saat melakukan latihan tembak rudal C-802 dan torpedo.
Operasi pencarian KRI Nanggala 402 terus dilakukan.
TNI mengerahkan 21 kapal KRI termasuk kapal selam.
Di perairan utara Bali dan Banyuwangi.
Sementara negara sahabat juga telah mengirimkan kapal dan pesawat.
Yang di antaranya akan langsung menuju Banyuwangi dan Bali.
Tim Liputan CNN Indonesia.